Enak sekali jadi Prasidya Puspa ya, bisa jalan-jalan dari benua Australia sampai Amerika dalam waktu 7,5 menit saja.
Saya iri sekali.
Oke, kita akan jalan-jalan juga sekarang ke benua Australia.
Kita tahu Australia merayakan pergantian tahun lebih cepat dari Indonesia, beda waktu 4 jam.
Kita akan langsung pantau bagaimana suasana di Australia jelang pergantian tahun, tepatnya di Canberra.
Sudah bergabung warga negara Indonesia di Canberra.
Belum kan? 1,5.

Oke, sekarang boleh tahu itu ada di mana di downtown?
Ya, saat ini saya sedang berada di city ya, jadi di pusat kota dari Canberra sendiri.
Dan cukup ramai suasananya di sini untuk menjelang tahun baru.
Oke, Anissa, kalau misalnya kan di Sydney itu sudah fix ya, tidak ada kriaan, tidak ada pesta pergantian tahun.
Kita tahu biasanya.
Setiap tahun tuh kayak di sekitar Sydney Harbour, kemudian Opera House, sekitarnya tuh rame banget.
Nah, kalau di Canberra sendiri suasananya tadi kan kamu bilang rame sebenarnya di sini.
Seramai apa sih?
Jadi kalau untuk di Canberra sendiri, memang tahun ini merupakan tahun kedua tidak ada perayaan pesta kembang api.
Karena pada tahun sebelumnya Canberra sendiri menghadapi bushfire sehingga memang tidak ada perayaan kembang api.
Tahun ini juga sama.
Tidak ada perayaan kembang api.
Namun masyarakat Canberra antusias sekali menikmati makan malam bersama.
Jadi di restoran-restoran lokal seperti itu.
Dan juga ada live music di sepanjang jalanan di Canberra.
Oke, jadi maksudnya makan malam bersama keluarga di restoran itu memang udah jadi tradisi gitu di sana?
Betul sekali untuk tahun baru.
Jadi nanti pada tengah malam kita akan mengadakan countdown bersama seperti itu.
Oke, jadi saya culik kamu sebentar ya, lagi makan malam sama keluarga.
Soalnya di sana.
Nis, kalau misalnya kita lihat juga sekarang kan kondisinya kita semua dunia lagi di tengah pandemi ya.
Kalau saya baca baca juga katanya untuk malam tahun baru ini boleh gitu makan malam bersama keluarga di restoran, kafe, semuanya buka.
Tapi juga harus ketat gitu protokol kesehatan.
Bahkan aparat kepolisian ini akan sweeping di sekitar tempat hiburan di sana.
Ini boleh diceritain kayak gimana?
Melihat juga nggak kondisi ini di sana?
Ya, betul sekali Mbak Tiffany.
Hampir di seluruh restoran di Canberra pun dijaga oleh aparat kepolisian seperti itu.
Namun memang karena angka atau kasus positif di Canberra tergolong sangat rendah, yang saat ini hanya ada satu kasus aktif.
Maka restoran-restoran dapat terbuka secara luas seperti itu.
Jadi boleh banyak pengunjung yang datang.
Sehingga tidak seperti beberapa wilayah atau state lain seperti contohnya di New South Wales dan juga Victoria.
Oke, sampai jam berapa bukanya?
Malam ini? Kalau spesial tahun baru biasanya kita bisa buka sampai tengah malam seperti itu karena untuk.
Untuk mempersiapkan tahun baru ya. Jadi kan ada acara countdown bersama itu tadi.
Jadi tetap buka sampai tengah malam.
Karena biasanya hanya sampai jam 10 kalau restoran atau jam 8.
Oke, soal pengamanan penjagaan di border atau perbatasan antar kota.
Kabarnya ini juga dijaga cukup ketat.
Jadi aktivitas lalu lintas orang yang keluar masuk ini juga dibatasi.
Boleh disampaikan ke kita?
Sebagai seketat apa sih di sana itu?
Betul, untuk penjagaan antar state ya.
Itu memang untuk keluar masuk dari setiap state memang perlu ada keterangan.
Jadi dari mana sebelumnya melakukan perjalanan ke mana seperti itu.
Kemudian apabila teman-teman yang berasal dari Greater Sydney atau wilayah-wilayah yang saat ini sedang mengalami outbreak COVID-19.
Diharapkan untuk melakukan karantina seperti itu.
Jadi memang daerah sekitar state perbatasan itu diawasi.
Secara ketat oleh kepolisian seperti itu. Oke.
Terakhir Anissa, ini sudah akan menutup tahun 2020 1,5 jam lagi kalau di Canberra.
Ya kan, kurang lebih.
Tiga kata yang merepresentasikan 2020, kemudian apa yang kamu harapkan di tahun depan?
2020 yaitu tahun cukup berat ya kalau harus tiga kata.
Tapi untuk harapan ke depannya semoga pandemi ini segera berakhir.
Dan kita semua bisa beraktivitas.
Kembali seperti semula gitu aja.
Oke, terima kasih Anissa.
Salam untuk teman-teman.
Salam untuk keluarga di sana.
Selamat kembali menikmati makan malam bersama orang orang terkasih.
Selamat tahun baru ya untuk Australia.